Halo, selamat pagi pemirsa, selamat datang di program Indonesia Forward.
Dengan tema Waspada Penipuan mengatasnamakan Bea Cukai bersama saya Dian Mirza.
Dia minta kita untuk transfer uang. Dimintakan uang sebesar 10 juta. Katanya sudah sampai, terus lewat agen, terus. Aku.
Dikasih nomor rekening sih, tapi bukan nomor rekeningnya bea cukai.
Pemirsa, sejak awal tahun hingga Juli tahun ini,
Bea Cukai menerima banyak laporan masyarakat yang mengalami penipuan.
Tercatat hingga Juli tahun ini tidak kurang dari 1.347 pengaduan.
Yang masuk ke saluran Bravo Bea Cukai dan media sosial Bea Cukai Republik Indonesia.
Kerugian akibat penipuan tersebut bahkan mencapai 514 juta rupiah.
Berbagai modus penipuan mulai dari belanja online, asmara hingga lelang barang di Bea Cukai.
Dan untuk mengelaborasikan lebih dalam terkait modus penipuan yang digunakan,
Sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Direktur Kepabeanan Internasional.
Dan Antar Lembaga Direktorat Jenderal Bea Cukai, Bapak Syarif Hidayat.
Selamat pagi, Pak Syarif.
Selamat pagi, Mbak Mirza.
Salam sehat penuh semangat, Pak.
Iya Bu, sama-sama.
Baik Pak Syarif, iya, banyak masyarakat yang melaporkan bahwa mereka menjadi korban penipuan.
Yang mengatasnamakan Bea Cukai.
Sebenarnya seperti apa sih Pak penipuan yang mengatasnamakan Bea Cukai itu?
Baik, terima kasih, Mbak.
Jadi yang jelas adalah bahwa penipuan itu mempergunakan nama bea cukai.
Seolah-olah yang bersangkutan yang menghubungi itu adalah pegawai bea dan cukai.
Kita perlu mengenali dulu ciri-cirinya dulu, Pak.
Yang pertama cirinya adalah bahwa biasanya mengaku dari bea cukai kemudian melakukan penagihan atas kiriman barang.
Dan biasanya disertai dengan ancaman-ancaman.
Ancaman pidana, ancaman akan ditangkap dan sebagainya.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, ciri yang keduanya adalah.
Bahwa biasanya diminta untuk mentransfer ke rekening pribadi.
Nah, ini dia, Bea Cukai tidak pernah menerima pembayaran melalui rekening pribadi.
Tetapi selalu melalui rekening negara.
Intinya kira-kira seperti itu dulu, Pak.
Ada dua ciri dari penipuan yang mengatasnamakan bea dan cukai.
Baik, sering kali modus yang dilakukan seperti apa, Pak?
Jual beli barang online, lelang barang di Bea Cukai.
Atau apakah ada modus baru yang akhir-akhir ini yang mungkin publik belum banyak yang tahu?
Ya baik, jadi pada intinya penipuan-penipuan ini tidak terjadi begitu saja, Mbak.
Tetapi melalui berbagai proses.
Yang pertama mungkin bisa kita sampaikan.
Biasanya mereka itu melakukan modus penjualan barang-barang black market ya. Barang-barang black market.
Atau barang lelang ex tegahan Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Nah, ini jadi seolah-olah seseorang menawarkan kepada siapa pun ya.
Bahwa ini ada barang black market, katakan misalkan iPhone.
Harganya sering kali di bawah daripada harga standar.
Belakangan sih dia mulai mendekat ke harga yang mendekati real.
Terutama pada saat-saat akan adanya launching produk baru.
Nah, di sanalah biasanya mereka seperti itu.

Yang kedua adalah tegahan bea dan cukai ya.
Misalkan tegahan itu adalah bahwa Direktorat Jenderal Bea Cukai menegah, menahan mobil.
Misalkan atau menahan barang barang ex luar negeri.
Kemudian ditawarkan ini ada harga barang murah, ditawarkan langsung kepada seseorang.
Dan diminta biasanya untuk memberikan uang muka lah, kira-kira seperti itu.
Dengan rekening, kembali lagi dengan rekening pribadi ya.
Kemudian juga ini yang menarik ada modus asmara, Pak.
Modus asmara ini sangat menarik. Kenapa?
Karena ini banyak sekali terjadi terhadap kaum wanita ya.
Terutama mungkin yang single ya.
Mereka biasanya berkenalan di dunia maya, di internet, di Facebook.
Bahkan biasanya berbulan-bulan sebelumnya mereka sudah berkenalan.
Nah, kemudian mereka menyampaikan akan setelah kenal ya.
Nah baik, katakan tanda kutip memacari kan kira-kira gitu.
Kemudian mengatakan dia akan mengirimkan sesuatu barang, nah kemudian barangnya itu seolah-olah ditahan oleh bea cukai, kemudian diminta untuk membayar sejumlah uang, kira-kira gitu.
Tetapi yang paling inti yang harus kita sama-sama pahami adalah bahwa setiap barang kiriman itu kita selalu menyimpan di dalam laman web www.beacukai.go.id/barang kiriman.
Jadi di sana bisa dicek kalau memang ada atau tidaknya barang kiriman dari luar negeri ya.
Kemudian modus yang selanjutnya adalah juga yang masih modus asmara juga sama ya, dibawakan hadiah.
Seolah-olah orangnya datang dari luar negeri setelah kena sekian bulan, berpura-pura datang ke luar negeri mau ketemu, mau melamar misalkan itu, dia membawa barang-barang untuk lamaran misalkan.
Bawa jam mewah, membawa emas dan sebagainya.
Kemudian sampai di bandara, dia menelpon bahwa saya ditahan oleh.
Direktorat Jenderal Bea dan Cukai dan diminta untuk membayar sejumlah uang karena barang-barang ini ternyata harus bayarlah, kira-kira seperti itu.
Dan biasanya dia juga menyatakan bahwa barangnya disita.
Kemudian yang bersangkutan ditahan oleh Bea Cukai.
Dia juga menyatakan bahwa dia tidak diperlakukan dengan manusiawi di sini, mempermainkan perasaannya.
Untuk menimbulkan rasa iba daripada calon korban.
Kemudian juga dinyatakan tidak diberikan makan.
Kadang dia juga mengirimkan foto atau video dia berada di dalam bandara.
Entah dari mana, dan kalau kita konfirmasi bandara itu bukan bandara kita.
Seperti mungkin di tempat lain atau dia mungkin mengambil dari internet ya.
Kemudian juga kadang dia melakukan Sherlock, Pak. Sherlock.
Saya ditahan di Bea Cukai Cengkareng.
Dan dia kirim Sherlock Cengkareng gitu.
Kenapa? Karena ternyata sekarang memang bisa dimodifikasi ya dengan mempergunakan aplikasi mocking lokasi.
Yang bersangkutan bisa mengirim seolah-olah dia ada di kantor bea cukai di bandara.
Nah, jadi itulah kira-kira modus-modusnya, Mbak.
Dan terutama yang sekarang yang sangat cukup banyak itu adalah modus berdasarkan asmara dan barang kiriman.
Yang melibatkan transaksi lintas negara.
Modus yang terakhir itu adalah penipuan dengan mempergunakan virtual account atau e-wallet.
Jadi kira-kira seperti itulah modus-modus yang ada.
Ciri-cirinya dan juga modusnya.
Agar bisa dikenali oleh rekan-rekan semua.
Demikian, Pak.
Baik, jadi memang yang paling sering terjadi adalah mengenai jual beli online ya.
Dengan harga yang di bawah market begitu ya Pak.
Dan yang modus yang baru-baru ini terjadi adalah ya, dengan memakai modus asmara.
Nah, ini apakah ada tips khusus bagi masyarakat untuk menghindari atau tidak menjadi korban penipuan tersebut?
Kami akan masih membahasnya usai jeda pariwara berikut ini. Kembali Anda menyaksikan program Indonesia Forward bersama saya Dian Mirza dan kita akan
Dan dari penjelasan Bapak Syarif tadi, ternyata modus penipuan yang dilakukan cukup beragam.
Lalu ada tips apa khusus Pak yang bisa dilakukan kira-kira oleh masyarakat agar tidak menjadi korban?
Baik, tentunya yang pertama apabila kita dihubungi oleh seseorang yang mengaku bea cukai.
Melakukan tagihan ataupun mengancam ya, yang dilakukan yang pertama adalah jangan panik.
Jangan panik karena biasanya oknum tersebut mengintimidasi, mengancam.
Denda puluhan juta, kemudian juga mengancam akan mempenjarakan.
Mengancam akan juga melakukan jemput secara paksa dan juga berbagai modus modus yang lainnya.
Nah, ini jangan panik dulu, itu pertama.
Kemudian yang kedua, jangan langsung transfer, jangan pernah transfer.
Karena begini, Bea Cukai tidak pernah menagih tagihan bayaran pajak-pajak ke dalam rekening pribadi.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, selalu masuk, kalaupun ada tagihan-tagihan terhadap pembayaran.
Itu biasanya langsung ke dalam kas negara melalui billing.
Dan kemudian dari tagihan-tagihan yang kita punya, itu tidak ada yang instan, harus saat itu juga tidak ada.
Lalu diberikan jeda waktu paling cepat 2 minggu.
Jadi tagihan daripada Direktorat Jenderal Bea dan Cukai itu adalah paling cepat 2 minggu bisa sampai dengan 2 bulan.
Jadi cukup banyak waktu yang bisa dimanfaatkan.
Minimal 2 minggu untuk melakukan konfirmasi terhadap Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Kemudian yang ketiga tentunya adalah konfirmasikan semua tagihan tagihan tersebut.
Semua ancaman tersebut kepada Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Bisa melalui live chat ya, live chat dengan kita.
Ataupun juga bisa ke Bravo Bea Cukai ke nomor telepon 1500225.
Bisa juga melalui DM, melalui Twitter.
Ataupun juga melalui Facebook.
Bea dan Cukai karena kita melakukan monitoring setiap saat.
Setiap DM ataupun chat akan selalu segera dijawab.
Kemudian dan selanjutnya juga adalah agar apabila di daerah bisa juga menghubungi kantor-kantor bea cukai yang tersebar di seluruh Indonesia.
Dan kemudian tips selanjutnya adalah berhati-hati ketika belanja online.
Hati-hati dengan belanja online.
Saran kami, kalau memang memerlukan belanja online,
Maka belanjalah di market yang sudah jelas ya.
Sama-sama paham lah yang namanya market yang jelas ya.
Jangan pernah belanja di akun-akun IG pribadi misalkan seperti itu.
Hati-hati, karena ternyata akun-akun IG pribadi pun juga banyak yang followernya sedemikian banyak sampai puluhan ribu.
Tetapi ternyata sebetulnya itu adalah follower fiktif yang sebetulnya untuk menipu seolah olah bahwa akun tersebut adalah kredibel.
Kemudian juga berhati-hati berkenalan di media sosial.
Karena banyak sekali modus-modus yang datangnya dari media sosial.
Penipu-penipu yang menyasar kaum perempuan biasanya adalah mereka menginvestasikan waktu bisa berbulan-bulan untuk berkenalan.
Kemudian juga sampai terkadang tanda kutip berpacaran secara online dan setelah merasa.
maka calonnya tersebut dilakukan online
maka calonnya tersebut dilakukan online
Calonnya tersebut dilakukan.
Penipuan-penipuan seperti ini.
Dan kemudian tentunya juga apabila mengalami penipuan-penipuan seperti ini.
Langkah yang bisa dilakukan selain tadi disampaikan menghubungi kita.
Juga bisa melakukan laporkan kepada kepolisian apabila memang sudah terjadi transfer ya.
Jangan lupa meminta laporan surat laporan kepolisian, kemudian laporkan ke bank.
Agar rekening tersebut bisa segera diblokir oleh otoritas perbankan.
Jadi kira-kira demikian, Mbak, yang dapat kami sampaikan.
Baik Pak, ini penipuannya kan dipakai nama Bea Cukai seperti itu.
Apakah Bea Cukai juga melakukan pelaporan ke pihak kepolisian, Pak, untuk menangkap pelaku penipuan tersebut?
Ya, dapat kami sampaikan bahwa Direktorat Jenderal Bea dan Cukai juga melakukan penelusuran.
Terhadap penipuan-penipuan seperti ini.
Kami sudah sering kali berkoordinasi dengan Mabes Polri, kalau di pusat juga di daerah dengan kantor polisi.
Dan juga kita melakukan kerjasama dengan mereka untuk melakukan penangkapan sudah pernah juga kita lakukan.
Dan sudah cukup banyak yang tertangkap, tetapi ini selalu ada lagi dan ada lagi.
Dan kemudian satu lagi bahwa dalam beberapa kasus yang kita tangkap ternyata yang bersangkutan juga adalah residivis gitu.
Residivis, bukan residivis, adalah yang dalam kondisi ditahan di dalam rumah tahanan negara. Gitu.
Jadi ternyata dia masih mempunyai akses juga.
Terhadap handphone untuk melakukan penipuan dan melakukannya dari dalam rumah tahanan negara ini juga.
Satu hal yang sangat menarik demikian, Mbak.
Baik Pak, apakah Bea Cukai juga pernah melakukan upaya sendiri begitu untuk mengungkap kasus-kasus penipuan yang mengatasnamakan Bea Cukai?
Selama ini kami untuk kasus kasus seperti ini yang kami lakukan adalah melakukan sosialisasi.
Seperti sekarang ya, terima kasih CNN sudah memberikan kesempatan kepada kami.
Untuk memberikan klarifikasi di dalam TV.
Karena ini adalah tindak pidana penipuan yang ranahnya memang bukan ada di ranah kami.
Tetapi ini ada di ranah penyidik umum kepolisian.
Baik, lalu berapa besaran kerugian masyarakat atas beragam modus penipuan ini?
Kita akan membahasnya tentunya.
Usai jeda pariwara berikut, tetaplah bersama Indonesia Forward.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Forward.
Pemirsa, lalu dari temuan atau laporan masyarakat,
Kira-kira kerugian masyarakat yang paling besar mencapai berapa dan biasanya terkait apa, Pak Syarif?
Kerugian tadi sudah disampaikan untuk saat ini saja dari awal tahun sampai dengan bulan Agustus September ya.
Itu kerugian sudah di atas 600 juta ya, yang dari masyarakat.
Ini tentunya jumlah yang sangat besar untuk masyarakat umum karena memang kebanyakan yang disasar adalah saudara-saudara kita yang relatif tidak.
Bisa dari mulai yang strata yang paling rendah sampai dengan paling.
Paling tinggi kan kira-kira seperti itu.
Kemudian kerugian kerugian yang terjadi ini biasanya cukup lumayan besar, Mbak.
Misalkan ada yang sampai transfer pertama 15 juta.
Kemudian kurang ya.
Transfer lagi 30 juta.
Kurang transfer 80 juta.
Sudah habis uangnya baru mereka lapor kepada kita.
Nah, inilah yang sering terjadi.
Kemudian juga ada yang sampai menjual sawahnya, Mbak.
Karena menjual sawahnya, menjual rumahnya juga karena dia dijanjikan dibawakan.
karena dia dijanjikan dibawakan batangan emas
Ataupun uang dolar yang sedemikian banyak.
Nah, inilah ya modus-modusnya seperti ini dan kerugiannya sudah lumayan banyak, Mbak.
Sampai ada yang di atas 100 juta mereka mengalami kerugian penipuan seperti ini.
Apa yang dilakukan para penipu tersebut, Pak?
Kok bisa sampai mempush mereka cepat-cepat transfer seperti itu dalam jumlah yang banyak?
Apa yang dilakukan mereka untuk mempushnya itu, Pak?
Ya, nah itulah dia.
Yang pertama adalah kalau kita bicara modus asmara tadi ya.
Karena mereka sudah mempunyai kepercayaan yang luar biasa terhadap orang tersebut.
Karena mereka sudah menjalin hubungan di Facebook selama berbulan-bulan.
Sehingga dia mempunyai keyakinan bahwa dia pasti benar.
Sampai kita pun pernah menghadapi seperti itu.
Betul-betul dia tidak percaya.
Nggak percaya, Pak.
Kan kira-kira.
Padahal sebetulnya mereka pasti dalam posisi berkenalan dan belum pernah ketemu sama sekali.
Nah, kemudian ya akhirnya kita bawa, sampaikan ke bawa ke kantor yang bersangkutan, ke kantor kita.
Di sana barulah dia menangis.
Menyadari bahwa dia ternyata sudah terkena penipuan yang sistematis yang sudah direncanakan berbulan-bulan.
Nah, kira-kira seperti itu, Pak.
Ya, Pak Syarif, biasanya pelaku ini berasal dari negara mana, Pak?
Nah, ini dia.
Pelaku pelaku ini kalau kita melihat kadang kadang mereka mengaku sebagai orang Malaysia.
Misalkan orang dari Amerika, orang dari Eropa.
Tetapi dari banyak kasus yang kita tangkap itu adalah orang orang kita juga gitu.
Orang kita juga yang melakukan penipuan-penipuan yang dari yang tertangkap ya.
Dari yang tertangkap, yang kemudian juga yang teridentifikasi lokasinya.
Lokasi daripada handphone yang kita kerjasama dengan kepolisian untuk mencari.
Itu masih berada di dalam negara kita, Mbak.
Baik, kalau korbannya sendiri Pak, paling banyak wanita, usia berapa atau pria?
Atau mereka-mereka yang memang tidak cakap menggunakan media sosial atau bagaimana, Pak?
Nah itu dia, Pak.
Ini semua melalui media sosial.
Jadi penipuan-penipuan itu melalui media sosial utamanya adalah melalui Facebook, kemudian juga Instagram.
Artinya orang-orang yang terkena tipu ini adalah yang memang sebetulnya memasuki dunia internet ya, dunia internet.
Kemudian hanya saja mungkin pemahaman yang kurang bagus mengenai penipuan-penipuan seperti ini.
Sehingga kita juga harus bisa memberikan penjelasan.
Penjelasan seperti ini agar kiranya mereka tidak tertipu.
Makanya kita sampaikan modus-modusnya seperti ini, kemudian juga ciri-cirinya seperti ini.
Dengan mengetahui modus, dengan mengetahui ciri-cirinya, dan apabila terjadi hal seperti itu, mudah-mudahan mereka terhindar dari penipuan.
Kemudian juga yang selanjutnya adalah sering kali kita menjadi tidak rasional, Mbak, pada saat kita ditawarkan sesuatu barang.
Sekarang banyak sekali penawaran.
Misalkan penipuan mengatasnamakan bea cukai.
Melelang kendaraan bermotor, Pak.
Mobil-mobil yang harganya 500 juta, mereka tawarkan 300 juta.
Itu kan tidak masuk akal secara logika.
Jadi intinya adalah bahwa masyarakat kita juga harus mulai berpikir secara logik.
Bahwa tidak ada hal hal yang sifatnya aneh ya, aneh atau tidak masuk akal.
Kemudian karena kita tertarik.
Kita menjadi tertipu, Mas.
Pak Syarif, kalau dari nomor rekeningnya sendiri Pak, terdeteksi tidak itu nomor rekening luar negeri atau dalam negeri?
Semuanya rekening-rekening dalam negeri.
Bank-bank nasional rata-rata gitu.
Tapi kita juga pernah ya begitu ditransfer, kemudian ditelepon kepada bank tersebut.
Bank tersebut juga tidak akan bisa langsung menutup, memblokir, tidak bisa.
Dan biasanya sesaat setelah transfer itu langsung dipindah tangankan ke rekening lain.
Jadi artinya rekeningnya rekening nyata, Mbak.
Rekening nyata yang ada.
Nah, makanya di sini tentunya yang bisa menindaklanjutin adalah dari kepolisian.
Sehingga kita sampaikan kepada mereka, mereka lah yang bisa menindaklanjuti.
Kemudian juga kita juga melakukan kerjasama dengan kepolisian untuk mengusut kasus kasus seperti ini.
Sudah cukup banyak juga yang kita tangkap.
Kemudian juga kita juga melaporkan kepada Kominfo bahwa ada penipuan dengan modus modus seperti ini.
Dan Kominfo mengatakan, menyampaikan di dalam.
Laman websitenya Kominfo bahwa ini adalah jenis-jenis penipuan yang terjadi.
Mengatasnamakan Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Baik, Pak Syarif, mengingat persoalan ini kan cukup serius, Pak.
Apakah Bea Cukai akan melakukan kerjasama dengan kepolisian?
Misalnya saat ada laporan masyarakat bisa langsung dilakukan tindakan apa.
Maupun penangkapan pelakunya begitu, Pak?
Ya, itu sudah kita lakukan juga, Mbak.
Kita sudah melaporkan kepada kepolisian.
Baik di level pusat.
Sudah beberapa yang kita tangkap.
Sudah beberapa yang kita tangkap.
Bekerjasama dengan kepolisian.
Karena memang ini adalah tindak pidana penipuan yang ranahnya adalah kepolisian.
Sementara kita sendiri pun di sini adalah sebagai korban.
Karena nama kita juga dipergunakan untuk melakukan penipuan.
Sudah kita lakukan dan sudah banyak ditindaklanjutin.
Dan hasilnya juga sudah mulai banyak.
Tetapi memang penipuan seperti ini akan selalu akan terjadi.
Kelihatannya begitu, Mbak.
Sepanjang memang masyarakat kita sendiri terlalu mudah untuk percaya seseorang terhadap hal hal yang sifatnya tidak masuk akal ataupun juga tidak cukup jelas lah seperti itu.
Baik Pak, terkait lelang, Bea Cukai punya jadwal khusus nggak sih Pak?
Berapa bulan sekali atau sebulan berapa kali begitu diselenggarakannya setiap kapan itu ada jadwalnya nggak Pak?
Nah, kemudian masalah lelang.
Lelang itu biasanya bisa berasal dari barang-barang tangkapan kita ya.
Barang impor, penyeludupan.
Itu biasanya penyelesaiannya ada salah satunya lah dengan lelang.
Tetapi tidak semua harus dilelang kan.
Ada juga yang memang harus dimusnahkan karena memang sangat membahayakan.
Barang-barang yang bisa dilelang itu biasanya kita lakukan rekapitulasi dulu, Mbak.
Dalam beberapa bulan setelah.
Biasanya itu adalah barang-barang yang tidak diurus oleh pemiliknya.
Karena sesuatu dan lain hal.
Apabila barang-barang tersebut memang tidak diurus.
Maka biasanya kita nyatakan sebagai barang tidak dikuasai.
Kemudian terakhir menjadi barang dikuasai negara.
Setelah dikuasai negara maka kita bisa melakukan lelang apabila memang bisa dilelang ya.
Bukan barang-barang yang berbahaya ataupun barang-barang yang dilarang.
Nah, kemudian barang-barang tersebut kita kompilasi dan kita kirimkan kepada Direktur Jenderal Kekayaan Negara.
Jadi bea cukai.
Tidak pernah melakukan lelang sendiri.
Tapi dilakukan oleh lelang negara yang melakukan.
Dan itu bisa dalam satu tahun itu bisa beberapa kali.
Tapi pada intinya kembali lagi ini pun hati-hati.
Ini pun juga jadi salah satu modus.
Jangan sampai terkena modus.
Terkadang penipu itu mengatakan bahwa saya orang Bea Cukai atau saya orang DJKN.
Ini ada barang yang mau dilelang.
Sebelum dilelang, saya tawarkan secara pribadi dulu ke Bapak.
Misalkan seperti
Itu bisa modus-modus seperti itu.
Kembali lagi ujungnya pasti dia akan meminta uang mukanya dulu.
Uang mukanya kirim sekian puluh juta misalkan.
Dan masuknya adalah ke dalam rekening pribadi sekali lagi.
Nah, ini adalah tidak pernah DJKN maupun dari Bea Cukai melakukan lelang dan menerima pembayaran ataupun uang jaminan melalui pribadi.
Tapi lazim nggak sih Pak Syarif melakukan lelang di media sosial?
Kita tidak melakukan lelang di dalam media sosial itu.
Melalui pengumuman di website daripada DJKN-nya sendiri.
Baik, Pak Syarif.
Satu lagi, imbauan kepada masyarakat agar waspada terhadap penipuan yang mengatasnamakan Bea Cukai, Pak Syarif.
Ya, tentunya kami menghimbau kepada masyarakat apabila mendapat penawaran ataupun ancaman seperti yang tadi kami sampaikan.
Dulu ciri ciri daripada penipuan yang tadi sudah kami sampaikan.
Kemudian kenali juga.
Modusnya bandingkan, apabila memang sama berarti Anda dalam proses untuk ditipu oleh yang bersangkutan.
Kemudian yang kedua, juga pastikan setiap informasi seperti itu apabila masih ragu, kontak dengan Direktorat Jenderal Bea dan Cukai untuk memberikan penjelasan, untuk mendapatkan penjelasan.
Dan kita selalu siap sedia 24 jam sehari, 7 hari seminggu untuk memberikan penjelasan-penjelasan.
Dan yang terakhir adalah tentunya kita harus rasional.
Apabila kita bisa menjaga rasionalitas kita, maka insya Allah tentunya penipuan-penipuan seperti itu tidak akan mempan terhadap masyarakat kita pada umumnya.
Baik, terima kasih Pak Syarif atas waktunya untuk hadir di CNN Indonesia TV.
Dan pemirsa, demikianlah wawancara kami bersama Direktur Kepabeanan Internasional dan Antar Lembaga Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Bapak Syarif Hidayat.
Semoga bermanfaat, sampai jumpa.